Untuk mengelaborasi lebih jauh, sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di Gedung KPK Jakarta.
Selamat malam Arman, hingga saat ini apakah penggeledahan di kantor Kementerian Agama Republik Indonesia dan juga DPP P3 masih berlangsung?
Selamat malam Putri Ayu Ningtyas, betul sekali penggeledahan masih tetap terus dilanjutkan bertempat di dua lokasi.
Yang pertama di kantor Kementerian Agama Republik Indonesia dan juga di kantor DPP P3.
Dan ternyata informasi terbaru yang baru saja kami peroleh dari juru bicara Komisi Pemberantasan Korupsi Febri Diansyah ada hal-hal yang mengagetkan seperti itu.
Kami akan mulai terlebih dahulu daripada proses penggeledahan yang dilakukan di kantor Kementerian Agama.
Di kantor DPP P3 dulu maksud kami, di mana penggeledahan dilakukan di tiga ruangan.
Yang pertama, ruangan yang diperiksa adalah ruangan ketua umum, kemudian juga ada ruang bendahara umum dan juga ruangan penyimpanan informasi administrasi yang juga dilakukan proses penggeledahan.
Dan juga di kantor DPP P3 ini juga diamankan beberapa dokumen-dokumen terkait dengan Romahur Muzi dan juga posisi Romahur Muzi.
Seperti itu. Sedangkan di Kementerian Agama ini proses penggeledahan dilakukan di beberapa ruangan.
Yang pertama ada di ruangan Menteri Agama, kemudian juga ruangan Sekjen Kementerian Agama, dan juga ruangan Kepala Biro Kepegawaian.
Dalam penggeledahan ini turut diamankan beberapa dokumen-dokumen penting.
Di antaranya adalah dokumen-dokumen kepegawaian, termasuk di dalamnya bagaimana proses tahapan seleksi pegawai negeri sipil di lingkungan Kementerian Agama.
Kemudian juga di dalamnya turut diamankan ada dokumen-dokumen terkait dengan hukuman disiplin yang diberikan kepada salah satu tersangka HRS atau Haris Hasanuddin.
Yang saat ini menduduki jabatan sebagai Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur.
Di mana sebelumnya ternyata dia mendapatkan sanksi disiplin seperti itu.
Dan yang paling membuat kami juga tercengang tadi pada saat pernyataan daripada Febri Diansyah.
Dalam penggeledahan di ruangan Menteri Agama Putri ditemukan uang tunai atau uang cash pecahan rupiah dan juga dolar Amerika Serikat berjumlah kurang lebih ratusan juta.

Jumlah ini masih tetap terus dihitung secara rinci karena proses penggeledahan.
Masih tetap terus berlangsung di kantor Kementerian Agama.
Jadi informasi yang baru saja kami terima dari jurubicara KPK dalam penggeledahan itu di ruang Menteri Agama.
Ditemukan uang tunai berjumlah ratusan juta rupiah dalam bentuk pecahan rupiah dan juga dolar Amerika Serikat seperti itu.
KPK sendiri masih tetap terus mendalami adanya peran-peran pihak lain di luar daripada Romahur Muzi.
Karena memang KPK sendiri memperhatikan ada beberapa pihak yang tidak mempunyai kewenangan secara formil.
Untuk ikut melakukan proses seleksi jabatan di Kementerian Agama.
Namun pihak tersebut juga dapat mempengaruhi hasil daripada pengisian jabatan yang dilakukan di lingkup Kementerian Agama.
Untuk itu KPK Putri sejauh ini menyimpulkan bahwa mereka atau pihak KPK menduga ada perbuatan bersama-sama.
Yang dilakukan mantan Ketua Umum P3 Muhammad Romahurmuziy dengan pihak di Kementerian Agama.
Untuk mempengaruhi penempatan orang-orang pada posisi-posisi tertentu.
Di lingkup Kementerian Agama.
Arman, artinya KPK sedang membidik akan ada tersangka dari Kementerian Agama Republik Indonesia.
Betul sekali, Putri.
Indikasi ini yang ternyata melibatkan Menteri Agama merupakan bukti yang cukup kuat.
Di mana pada proses penggeledahan tadi uang tunai atau uang cash sejumlah ratusan juta rupiah merupakan bukti yang cukup kuat.
Karena memang tadi juga sebelum kami mewawancarai Febri Diansyah,
Ketua KPK, Laode M. Syarif juga mengatakan bahwa Kementerian Agama sering ataupun ada beberapa kali laporan terkait dengan masalah korupsi.
Di mana KPK sangat menyayangkan begitu Kementerian Agama sendiri.
Justru menurut KPK, Kementerian Agama merupakan instansi ataupun lembaga yang suci yang harusnya memberikan contoh kepada lembaga-lembaga lain termasuk kepada KPK sendiri.
Tapi justru kasus korupsi ini banyak terjadi di KPK.
Untuk itu terkait dengan adanya proses pengisian ataupun juga seleksi jabatan.
Di lingkungan Kementerian Agama dengan ditemukannya bukti-bukti berupa uang tunai, berupa dokumen-dokumen.
Ini akan cukup mengarah kepada indikasi adanya keterlibatan orang dalam dari pihak Kementerian Agama.
Namun ini masih akan tetap terus didalami ataupun juga dilanjutkan proses penyidikan.
Karena sejauh ini proses penggeledahan masih tetap terus berlangsung di Kementerian Agama dan juga di kantor DPP P3.
Terima kasih, Arman Helmi.
Dari Gedung KPK Jakarta kami tunggu terus informasi terbaru.
Dan dua kubu calon presiden mengklaim kemenangan atas debat cawapres tadi malam.
CNN Indonesia Prime News kembali dengan bahasannya.